Gak hanya jodoh, penyakit pun bisa jadi misterius.
Yep, hepatitis akut misterius yang belakangan ramai dan sukses bikin kita-kita insecure.
April lalu, Organisasi Kesehatan Dunia WHO secara resmi menyatakan penyakit ini sebagai kejadian luar biasa.
Karena ditemukan di berbagai negara.
Mulai dari Inggris, Amerika Serikat, Italia, Spanyol, termasuk Indonesia.
Hingga pertengahan Mei ada ratusan kasus tersebar di 21 negara termasuk Indonesia.
Pasien yang terjangkit didominasi oleh kelompok usia anak 0 sampai dengan 18 tahun.
Jadi, apa sih hepatitis?
Singkatnya, hepatitis adalah kondisi peradangan pada hati.
Nah, kata Pak Menkes nih, Budi Gunadi Sadikin,
Kemungkinan penyakit ini disebabkan oleh adenovirus tipe 41 yang menular melalui saluran pencernaan.
Aduh, ini kalau bolak-balik toilet gini, sakit perut gini.
Apa mungkin saya kena hepatitis akut misterius ya?
Gejala kuning, sakit perut, muntah, diare mendadak, BAB pucat, urin seperti air teh, demam, lesu, kejang, penurunan kesadaran.
Kalau menemukan banyak gejala tersebut, langsung aja deh meluncur ke fasilitas kesehatan terdekat.
Hepatitis misterius emang serius, tapi bisa dicegah kok.
Asal rajin mencuci tangan.
Meminum air bersih matang.
Memakan makanan bersih yang matang penuh.
Tetap jaga protokol kesehatan.
Tetap memakai masker dan juga menjaga jarak.
Yuk, bisa yuk.
Jangan sampai yang satu ini ikut jadi pandemi.